Tapi yang saya punya itu melebihi dari harta yang ada di dunia ini, Pak. Please, Juli, jangan berisik, jangan berisik. Aku minta kalau aku lepas tangan aku, kamu
Maaf kalau aku masuk merobos ke rumah kamu dengan cara seperti ini.
Berani banget kamu datang sini.
Gak apa-apa, yang penting aku bisa ketemu kamu, sayang.
Udah, Juli, kamu jangan menyangkal isi hati kamu.
Aku bisa tahu apa isinya.
Sejak kapan kamu beralih profesi jadi peramal sampai kamu bisa tahu isi hati aku?
Aku gak perlu jadi peramal untuk tahu isi hati kamu, sayang.
Kan aku pernah bilang, ke mana pun kamu pergi, meskipun kita berpisah, pada akhirnya kita akan bersatu.
Karena kita dipersatukan oleh takdir.
Aku gak akan pernah percaya sama omong kosong kamu tentang takdir itu, Mil.
Udah deh, terserah.
Kamu mau bicara.
Tentang apa, tapi hati kamu mengatakan yang lain, sayang.
Sayang, sekarang aku minta kamu tatap mataku.
Dan bilang kalau kamu gak cinta sama aku.
Ya Tuhan, aku masih mencintainya.
Aku tahu itu.
Jadi tolong jangan bohongi perasaan kamu ya.
Jangan kegeeran kamu, Mil.
Ini nggak mungkin kan?
Ini nggak mungkin.
Satpam!
Satpam!
Selamat malam, Pak Ahmad.
Berani-beraninya kamu datang ke rumah saya.
Itu, Pak.
Bawa dia keluar.
Pak, tolong Pak, sebentar Pak, sebentar.
Saya bisa menjelaskan semuanya, Pak.
Saya nggak butuh penjelasan kamu.
Sudah bagus saya nggak telepon polisi.
Maksud saya datang ke rumah Bapak untuk ketemu dengan putri Bapak.
Karena saya mencintai dia, Pak.
Cinta. Tahu apa?
Cita-cita nol besar. Pak.
Mungkin pengalaman.
bawa itu padahal nih pak
Menunggu momen ini selama 2
Tahun, Pak. Saya udah menunggu-nunggu untuk bertemu dengan Juli.

Temukan saya pada hari ini, Pak.
Itu udah takdir saya.
Jangan berani-berani kamu bawa nama Tuhan.
Kamu pikir dengan menyebut nama cinta dan bawa nama Tuhan,
Saya akan memaafkan kamu dan keluarga kamu.
Keluarga kamu pembunuh.
Mama kamu telah bunuh istri saya dan Vino.
Ibu kandungnya Juli dan cucunya sendiri.
Pak, udah dong Pak, nanti Bapak sakit.
Pak, apa yang terjadi di masa lalu itu nggak bisa kita ubah, Pak.
Tapi pada kenyataannya, saya mencintai putri Bapak, Pak.
Dan tolong beri saya kesempatan, Pak. Tolong.
Sekarang saya tanya sama kamu.
Apa yang kamu bisa kasih sama Juli?
Apa yang kamu punya?
Pekerjaan kamu apa?
Bahkan kamu nggak bisa jawab kan?
Iya, Pak. Bapak benar.
Saya nggak punya apa-apa dan saya bukan siapa-siapa.
Tapi yang saya punya itu melebihi dari harta yang ada di dunia ini, Pak.
Saya menawarkan cinta yang tulus kepada Juli.
Kamu mau kasih makan anak saya dengan cinta.
Aku tahu, Juli.
Di balik Juli yang sekarang serba mewah dan glamour.
Masih ada Juli yang sederhana yang nggak memandang harta.
Buat saya, kamu nggak lebih dari orang yang mencari kesempatan untuk mengeruk hartanya Juli.
Enggak, Pak. Itu salah besar, Pak. Bapak salah.
Ya Tuhan, berikan aku jawaban. Berikan aku jawaban.
Julie, tolong lihat mata aku, Julie.
Aku datang ke sini bukan untuk mencari harta kamu.
Tapi aku menjaga cinta kamu.
Anggap saja ini sebagai kompensasi karena kamu telah menolong Juli dari kebakaran.
Terserah. Kamu isi berapa?
Tapi jangan pernah ganggu Juli lagi.
Terserah. Kamu isi berapa?
Tapi jangan pernah ganggu Juli lagi.
Ambil.
Ayo ambil.
akan itu kau lakukan oddangan
badai apakah tau kau notre queue
Aku
jangan bertentangan yang sis
terima kasih yang membuat brent jatuh di sana
kamu masih hati hati atau gerak
Seperti yang tadi saya bilang, Pak. Saya datang sini bukan untuk mencari harta, Pak.
Harta itu gampang dicari, Van.
Saya datang sini untuk mencari cinta anak Bapak.
Oke, kamu mencintai Juli.
Saya kasih waktu satu bulan.
Kalau kamu bisa menghasilkan uang dari hasil kerja kamu 1 miliar dalam satu bulan.
Kamu tahu kan, di dunia ini nggak ada yang mustahil.
Dan kalau Tuhan mengizinkan, aku akan datang lagi membawa uang 1 miliar itu.
Saya akan datang satu bulan lagi.